Jurik Ciwis sudah berhasil aku beri pelajaran, Raden.
Dan dia akan berpikir ratusan kali.
Sebelum dia berusaha mencelakai Raden kembali.
Terima kasih, Paman.
Paman sudah membantu.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Kau boleh ikut.
Sekarang kalian berdua.
Seperti rakyat biasa.
Kanda menunggu kalian di luar.
Jika sampai mereka menemukan aku bersama jurik Ciwis.
Namaku bisa hancur.
Berdebah.
Sekali.
Berdebah kau Amuk Marugul.
Dia ingin menghabisi Raden.
Biar aku yang mengejar.
alhamdulillah ya biar angin
Alhamdulillahirobbilalamin. Terima kasih, Mas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Raka Walang Sungsang baik-baik saja.
Aku baik-baik saja, Rai.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Putri Sultan Hud dari Aceh.
Perkenalkan, aku Rara Santang.
Putri Prabu Siliwangi.
Dan kenalkan dia.
Raden Arya Kiban.
Putra dari Paman Prabu Cakraningrat.
Salam kenal, Nyimas.
Dan perkenalkan juga.
Sepertinya aku sedang tidak sehat.
Aku harus permisi.
aku harus permisi
Jangan-jangan ia cemburu.
Apa yang Paman Amuk Marugul lakukan di sini?
Kenapa paman bisa bersama Jurik Ciwis?

Kita tidak bisa dengan cara terang-terangan.
Aku menggunakan muslihat musuh.
Aku.
Di balik selimut, Raden.
Maksud paman.
Argadana dan menjadi.
Aku langsung menyerang.
Aku harus waspada dengan maksud.
Paman Amuk Marugul yang sebenarnya.
Jurik Ciwis sudah berhasil.
Aku beri pelajaran, Raden.
Dan dia akan berpikir ratusan kali.
Sebelum dia berusaha mencelakai Raden kembali.
Terima kasih, Paman.
Paman sudah membantu.

Apa yang kamu lakukan di sini?
Aku sudah menugaskanmu.
Untuk menjaga kerajaan besarku.
Kerajaan yang sangat megah.
Kerajaan Besar Japura.
Adik macam apa?
Malah kamu tinggalkan.
Aku datang ke kerajaan Galuh.
Atas permintaan Yunda Kentring Manik.
Dan aku tidak bisa.
Mengabaikan permintaan Yunda Kentring Manik.
Kami sedang mencari Rai Surawisesa.
Di mana Rai Surawisesa?
Raden.
Keponakanku tercinta Raden.
Surawisesa.
Sedang ditahan oleh.
Apa?
Ditangkap oleh Paman Argadana.
Ya, benar.
Dia ditahan oleh Argadana.
Untuk kesetiaanku terhadap
Kita harus segera membebaskan Rai Surawisesa.
Baiklah, Raden Surakerta.
Jelaskan padaku, Raden.
Kau salah paham, Nimas.
Bukanlah siapa-siapa bagi diri.
Saat aku diserang.
Oleh Raka Runting.
Aku sama sekali.
Tidak ada hubungan apa-apa dengan ia.
Jadi aku harap.
Kau tidak cemburu?
aku tidak bisa